Ribuan buruh dari Konfederasi Serikat Nusantara menggelar konvoi di Simpang 5 Bandara Sultan Hasanuddin Makassar Rabu siang.
Akibatnya akses jalan masuk ke bandara sempat ditutup selama 1 jam menunggu massa buruh meninggalkan lokasi.
Sempat dihalau anggota kepolisian, para buruh tetap melanjutkan aksi mereka di kawasan Simpang 5 Bandara Sultan Hasanuddin.
Pada aksi May Day kali ini, buruh menuntut penghapusan sistem kerja kontrak dan alih daya atau outsourcing yang mereka nilai tidak manusiawi.
Mereka juga meminta pemerintah untuk mencabut Undang-Undang 13 tahun 2003 tentang ketenagakerjaan.
Serta beberapa perangkat aturan lainnya yang dinilai tidak berpihak pada kepentingan buruh.
Peserta aksi yang merupakan gabungan dari berbagai serikat pekerja di Makassar ini juga menuntut penghapusan
dan menggantinya dengan perangkat yang tidak berpihak pada kepentingan buruh
Dengan perlindungan jaminan kesehatan tanpa syarat.
Selain itu, mereka juga meminta aparat untuk menangkap pelaku usaha yang masih menggaji buruh tidak sesuai aturan.